Menjelang Imlek, warga Tionghoa bersembahyang di rumah ibadah.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi menyambangi dua kelenteng tertua di kota Tangerang, Banten.
Kita simak informasinya.
Kawasan Pasar Lama Kota Tangerang, Banten adalah salah satu tempat yang ramai menjelang Imlek.
Di Pasar Lama terdapat satu kelenteng tertua dari tiga kelenteng yang ada di Tangerang.
Yaitu Kelenteng Bun Tek Bio.
Kelenteng ini didirikan oleh komunitas Petak 9 pada
Jelang Imlek, warga sekitar berdatangan untuk berdoa kepada para dewa dan leluhurnya.
Selain itu di Tangerang ada Kelenteng Bun San Bio.
Kelenteng ini berada di kawasan Pasar Baru, tepatnya di Jalan KS Tubun.
Vihara ini memang tak seramai Kelenteng Bun Tek Bio, tetapi lahannya luas dan bangunannya lebih megah.
Pak Bebeng, yang menarik di sini adalah saya pengen tahu adalah
Setiap doa pada saat menjelang tahun baru Imlek itu.
Sebenarnya doa apa sih yang paling sering diminta oleh umat Tionghoa gitu loh?
Begini ya, kalau doanya itu relatif masing-masing umat itu minta doanya apa.
Ada ya di samping mendoakan pribadi, mendoakan pada dewanya juga.
Mengucapkan terima kasih itu yang paling utama.
Mengucapkan terima kasih pada dewanya bahwa dia itu sudah bisa hidup sampai sekarang.
Dengan menjalankan ajaran-ajaran dia, kebajikan-kebajikan yang dia telah turunkan kepada kita.
Itu dia mengucapkan.
Terima kasih kepada dewanya bahwa sampai hari ini dia masih bisa menikmati hidup ini.
Kepada Tuhan pun begitu.
Jadi setelah itu baru dia mohon kembali apa yang dia inginkan.
Nah, kebanyakan dia kalau tahun baru pasti pakai bajunya merah.
Karena apa? Merah itu.
Dalam orang Tionghoa itu simbolnya keberuntungan.
Dia mohon diberikan keberuntungan.
Sama seperti wihara juga warnanya merah dan kuning identiknya.
Karena merah itu simbol keberuntungan untuk orang Tionghoa.
Dan kuning itu adalah.
Simbol suatu kebahagiaan.
Jadi wihara itu tempat orang mencari kebahagiaan dan keberuntungan.
Vihara tersebut juga dihiasi ratusan lampion yang digantung di langit-langit.
Lampion ini berasal dari umat yang bersembahyang.
Yang meminta agar mereka dan leluhur diberi penerangan.
Baik di dunia maupun akhirat.
Uniknya di vihara ini terdapat tempat keramat atau petilasan.
Pemuka agama asal Bogor, Raden Surya Kencana.
Menurut pengelola kelenteng, Raden Surya Kencana memiliki hubungan baik.
Dengan Kelenteng Bun San Bio.
Dahulu saat berdakwah, ia selalu mampir dan beristirahat di kelenteng ini.
Untuk menghormati mendiang, pengelola membuat sebuah kamar.
Di bagian belakang kelenteng.
Arman Helmi, Tangerang.